Kamu mau ke mana, Jak?
Gue belum nyoba.
Gue dalam setahun ini.
Handphone juga gue dapat.
Syaratnya apaan sih nih?
Cuma ijazah.
Surat-surat kayak SIM.
Dan ada satu lagi.
Tes bau badan.
Tes bau badan.
Jadinya makan di warung lagi.
Kamu mah gak bakalan ngerti, Pur.
Makan tiap hari di warung.
Itu yang gue lakuin selama ini, Tis.
Eh, diem lu.
Hari ini ada pendaftaran sopir baru.
Ya di kantor lah.
Udah, jangan kelamaan.
Lu kan tukang ojek berpengalaman.
Lebih gampang diterimanya.
Kalau ditanya, bilang aja temen Roni.
Gue juga serius, Jak.
Udah ya, Jak.
Mau ke mana lu?
Nggak mau ngopi dulu?
Ntar deh, gampang.
Gue mau narik dulu.
Narik, narik siapa?
Ini ada orderan deket sini.
Udah gua ambil.
Yaudah, gue pergi dulu ya.
Salam buat Deddy sama Udin.
Kembaliannya gorengan aja.
Saya udah kenyang, Pak Haji.
Kalau gitu buat saya saja satu, Mas Pur.
Kalau gitu satu lagi buat saya, Pur.
Eh, gorengan yang lu udah ambil jangan ditaruh lagi.
Udah kenyang, Pak Haji.
Kenyang lo minta sama si Pur.
Pengajian ya. Iya, Mak. Jadi MC lagi, Mak. Kagak kan.
Itu siapa dulu?
Udah sono, ini bisnis orang tua.
Kalau belum, ngapain ke rumah?
Ini, Mak, Ojak mau.
Mau makan siang? Kan belum waktunya.
Mau ke pengajian?
Ojak anter yuk.
Gimana, Ji? Sekarang aja ke rumah babehnya.
Kong, anterin ke tukang ketoprak yuk.
Ntar gue nyusul ke rumah si Naim.
Maklum dah, cucu atu-atunya.
Kok Mbak Yati ikut jawab juga?
Kan.
Tapi salamnya Bang Ojak itu ada sayangnya.
Itu panggilan sayang Bang Ojak buat Tati.
Saya nggak denger, Pok.
Ke mana?
Anu ada perlu, Pak Ji.
Udah tadi di rumah.
Udah juga, Ji.
Mari Pak Haji, saya pamit dulu.
Kong, jalannya pelan banget sih.
Kelihatannya lagi ngapain?
Lagi bongkar meja ya?
Barangan aja lu kalau ngomong.
Ini gue baru mau bikin meja.
Oh, ini teh baru.
Babe meni hebat pisan.
Udah juragan kontrakan.
Masih mau aja jualan gado-gado.
Bukan buat gua.
Udah bantuin nih pegangin.

Kasian be, Pak Odi. Gua kagak sengaja. Nggak apa-apa Bang Deddy, kepukulnya juga pelan. Tuh kan kagak.
Apa-apa. Kalau saya kenanya kenceng, Pak Odi. Tuh, sampai bengkak. Ah, lu jangankan jempol, badan lu aja bengkak.
Kamu mau ke mana, Jak? Lamar kerja. Di mana? Ojek online. Hah?
Masya Allah. Masya Allah.
Ketoprak, Pak Haji. Cendol aja, Pak Haji. Lu jual cendol sekarang? Iya, Pak Haji.
Kagak jual kue apa lagi? Kagak, Pak Haji. Ya, padahal gua doyan kue ape. Apa Haji kalau doyan tapi
Jarang beli, tetap aja saya kagak laku. Mau pesan apa, Pak Haji? Bukan gue yang mau beli.
Cucu gua. Ketoprak sama.
Ketoprak doang. Kalau lagi makan ketoprak terus haus gimana? Ya minum air putih aja. Neng aja.
Ketopraknya dibungkus. Iya. Ketoprak sama es cendolnya setengah.